Saya kecewa sama Kang Gobang.
Waktu dia bilang mau keluar dari terminal buat bisnis lele.
Itu siasat dia.
Supaya saya juga punya pikiran buat keluar dari terminal.
Begitu saya udah keluar terminal.
Dia nggak tahunya masih di sana.
Malahan jadi bos.
Uang yang dia dapat dari Kang Mus?
Nggak disetor ke Kang Mus.
Kayaknya kita harus ketemu buat ngobrol lebih banyak.
Kayaknya ada yang nggak beres.
Waktu Kang Mus mundur.
Buat semua yang masih ada di bisnis ini.
Harus bisa jaga diri.
Dan saling menjaga satu sama lain.
Ini bukan soal siapa yang berkelahi.
Terus kita bela.
Buat cinta Akang ke kamu.
Gak akan marah.
Cuma gara gara kamu ngasih makan.
Esi merasa bersalah.
Tapi Esi juga merasa.
Akang teh lebay.
Nasib dompet aku gimana?
Kata Johnny dalam proses.
Bisa balik nggak ya?
Tenang, Joni bisa diandalkan.
Yaudah, aku nunggu kabar aja.
Jauh juga ya.
Tempatnya juga agak susah dicari.
Untung ada kamu.
Temannya teman saya kecopetan.
Kok kamu yang punya masalah?
Kan temannya teman kamu yang kecopetan.
Teman saya yang temannya kecopetan.
Biar saya bisa nemuin dompet temannya teman saya yang kecopetan itu.
Saya udah minta tolong sama Kang Murad.
Kata Kang Murad.
Kalau yang kecopetannya saya atau keluarga saya.
Tapi karena yang kecopetannya temannya teman saya.
Kata Kang Murad.
Harusnya memang gitu, John.
Masalahnya saya udah bilang sanggup.
Buat nemuin dompet temannya teman saya yang kecopetan itu.
Berarti harus kamu temuin John.
Kalau Kang Murad nggak mau bantu.
Saya nggak tahu gimana cara nyarinya.
Yang punya link ke copet di Bandung.
Kan Kang Murad.
Coba minta bantuan dik dik.
dik dik lagi bantuinnya
Masalah Cecep yang hilang.
Kamu bisa bantu nggak?
Kan yang punya link kecopet di Bandung Kang Murad, bukan saya.
Berarti kamu gak bisa bantu?
Yaudah kalau gitu.
Cari yang bagus.
Kalau untuk desain dengan teknik cetak sablon yang khusus, kita harus lihat dulu desainnya.
Terus teknik cetaknya juga.
Misalnya dibikin timbul atau saparasuarna.
Kalau cetak sablon biasa, satu warna atau beberapa warna, kita bisa kasih press di sini.
Saya kecewa sama Kang Ubang.
Waktu dia bilang mau keluar dari terminal buat bisnis lele, dia bohong.
Itu siasat dia, supaya saya juga punya pikiran buat keluar dari terminal.
Begitu saya udah keluar terminal, dia nggak tahunya masih di sana.
Malahan jadi bos.
Uang yang dia dapat dari Kang Mus nggak disetor ke Kang Mus.
Kayaknya kita harus ketemu buat ngobrol lebih banyak.
Kayaknya ada yang nggak beres.
Waktu Kang Mus mundur, dia bilang.
Buat semua yang masih ada di bisnis ini, harus bisa jaga diri dan saling menjaga satu sama lain.
Ini bukan soal siapa yang berkelahi terus kita bela.
Ada yang lebih penting buat kita jaga.
Belum ada yang cocok? Belum. Cara.
Gimana? Kirim saja desain.
Kita bisa hitung biaya produksinya.
Boleh. Mau ketemu di mana? Terserah. Oke. Terima kasih. Sama-sama. Kita lihat di

di lebih banyak simpen
John, maaf, nanti saya telepon balik.
Lagi pergi, Mas Bro.
Sudah makan siang, Kang Bro?
Mau makan siang dulu nggak?
Saya kebetulan ada rezeki, Kang Bro.
Justru itu saya mau traktir Kang Bro.
Teman kamu mana?
Udah nggak di sini, dia ikut Kang Mus.
Kang Mus itu siapa?
Sebetulnya bukan teman.
Udah kayak kakak sendiri.
Bukan kayak kakak sendiri.
Tapi udah kayak bapak sendiri.
Akang mau bikin desain merek kicimpring.
Sekalian mau ngecek.
nanti aku bawa